Aja Bang Ojo. Anu Ji, Mamang. Ah, udah. Cepet bantuin tuh, ya. Baiknya kemesen tuh. Iya, Ji. Ella, biar Bang Ojo bantu ya. Gak usah.
Iya, gue juga ngerasa gitu. Kalau urusan uang orang tua harus hati-hati, Bang.
Ya ibaratnya kalau uang kita tiap hari diambil tuyul ya nggak apa-apa, Bang. Tapi ini uang orang, Bang.
Uang jemaah. Nanti orang sekampung bilang apa? Pasti mereka mengira Bang Sulam itu yang ngegelapin.
Uang jemaah, ya kan? Iya, gue yang salah. Tadi juga Pak Sultoni bilang. Persoalan lagi dah.
Tahu sendiri Haji Muhyiddin.
Dia paling seneng banget kalau gue diciduk polisi. Bingung-bingung amat sih. Kalau memang berkurang duitnya, gantiin aja. Susah-susah amat. Nih kalau soal.
Rezeki sih itu Allah yang bakal ngebales yang lebih gede lagi ntar dapetnya. Masalahnya nggak segampang.
Kalau jumlah uang yang ada di dalam kotak itu tidak sesuai sama catatan alias kurang, bisa-bisa.
Bang Sulam dituduh memakai uang masjid tanpa seizin pengurus masjid. Itu dia, Mak, bahayanya. Mak tahu.
Sendiri kan mulutnya Haji Muhyiddin. Pasti dia berkeluar ke mana-mana. Ntar orang sekampung tahu.
Kalau Bang Sulam itu korupsi.
Kerja di warung.
Lu bilang capek jadi kasir.
Lo kagak jadi capek.
Anaknya temen abang itu.
Jadi kerja di sini, Pan?
Ya iya kan gue udah bilang.
Iya bener, Rom kagak capek.
Yaudah kalau gitu.
Mana sih itu orang?
Abah lagi nggak mood di depan.
Assalamualaikum, Pak Haji.
Kagak ada orang.
Pak Haji, beli.
Tumben lu belanja di mari.
Memang depan rumah kagak ada warung?
Ada sih, Pak Haji.
Cuman lagi tutup.
Jadi saya belanja di sini.
Nah, lu perlu tahu nih.
Sebentar lagi lu kudu cepet cepet cari rumah baru.
Si Sulam sebentar lagi jatuh pailit.
Karena dia ada masalah berat.
Kena masalah berat gimana, Pak Haji?
Si Sulam sudah menyelewengkan duit umat.
Dia kagak bisa dipercaya lagi.
Kotak masjid yang dia bawa.
Isi dan catatannya berbeda.
Lu tahu kagak berapa bedanya?
Ya nggak tahu, Pak Haji.
Kalau Pak Haji sendiri kagak mau kasih tahu ke saya.
Sebenarnya sih kagak mau tahu.
Berhubung Pak Haji kasih tahu.
Saya jadi penasaran pengen tahu.
Isinya bedanya tuh.
Apakah gak hebat lu teman lu tuh, Haji Sulam?
Nilai uang masjid segitu gede.
Itu saya permisi, Pak Haji.
Memang susah jadi ampas kayu.
Kena api dikit langsung kebakar.
Aduh.
Kenapa sih Mi berdiri di belakang gua?
Abah sudah kagak manggil lu, Mi.
Jidat gua nih, aduh.
Kasih Bang ya.
Iya, Laila telat datang. Iya, udah nggak apa-apa.
iya udah gak apa apa
Dari mana aja, Bang Ojo?
Cepet bantuin tuh, ya.
Baik nih mesen tuh.
Biar Mang Ojo bantu ya.
Gak usah, Mang Ojo.
Udah biar Mang Ojo aja yang barter.
Sama Ucup.
Udah, ini tugas Mang Ojo.
gak usah bang ojo
Ngapain sih gangguin anak lagi kerja?
Udah tua kok nggak tahu diri sih.
Kayak kucing garong aja.
Tumben lu kemari.
Gua kagak dari mana-mana.
Gue kagak pakai tumben.
Sengaja gue mau datang kemari.
Mau jemput anak lu.
Gue kagak jemput anak gue si Lela. Ah?
Gue datang kemari, gue pengen penjelasan lu, Lam.
Tadi gue belanja.
Terus dia cerita masalah kejelekan lo.
Bener lu pakai uang masjid yang jumlahnya kagak kecil?
Bener apa kagak lah?
Jadi bener, Lam.
Itu kagak benar.
Lu kagak bener.
Ceritain yang benernya yang bagaimana, Lam?
Gue nih temen lu, Lam.
Masalahnya sebenarnya belum selesai.
Makanya kotak duit masjid itu belum dibuka sampai sekarang.
Nih, demi Allah nih.
Sepeser pun gue belum pernah nyentuh tuh duit.
Udah gitu aja.
Lu mau percaya?
Lu nggak percaya?
Gue bangga punya temen kayak lu, Lam.
Tapi kalau ternyata hasil kekayaan lo dari milik uang masjid.
Gue kagak bangga lagi punya temen kayak lo, Lam.
Malahan gue bisa putusin pertemanan.
Kita.
Hari lo suruh gue angkat kaki dari rumah kontrakan lo.
Nyari juga gue jabanin.
Sampai segini ruwetnya nih masalah.
Sampai detik ini.
Gue gak pernah lihat isi itu kotak.
Kalau gue nilep tuh duit.
Kalau gue nilep duit 60 juta.
Kan cuma dia yang tahu berapa isinya.
Jangan-jangan Haji Muhyiddin sendiri yang nilep.
Nggak usah nyebarin gosip baru.
Kalau ngomong jangan sembarangan.
Ya habis Haji Sulam sih.
Gosip sama seperti fitnah.
Gosip itu lebih kejam dari pembunuhan.
Yang gue takutin nih.
Masalah ini sampai ditanganin polisi.
Gue gak punya bukti apa-apa.
Semua saksi tahu.
Gue udah nerima itu kotak dan buku catatannya.
Artinya kan gue udah setuju berapapun isi itu kotak.
Pokoknya Haji Sulam teh kudu melawan Haji Muhyiddin.
Terus kalau gue ditahan gimana?
Kalau lu setuju.
Terus lu di jalan yang bener.
Gue bisa pinjem tangan temen-temen gue.
Mau diapain tuh Muhyiddin?
Mau dipengkorin kakinya?
Apa mau disengklein tangannya?
Apa mau gue bikin menyon mulutnya?
Apa gue mau istirahat sekalian gue tulis namanya di papan nisan?
Apa-apaan sih lu?
Eh, biar bagaimanapun.
Haji Muhyiddin tuh temen jamaah gue di masjid.
Ini masalah kecil.